Saudara, terkait kasus kematian Brigadir RAT di Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Ayah dan istri almarhum telah mengikhlaskan dan menolak dilakukannya otopsi jenazah.
Pihak keluarga, yaitu ayah dan istri almarhum Brigadir RAT.
Menyatakan sudah mengikhlaskan kematian Brigadir RAT di Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Dengan dugaan bunuh diri dan menolak jika nantinya jenazah akan diotopsi.
Pihak keluarga juga menolak memberikan pernyataan mengenai kejanggalan dalam proses penyelidikan kematian Brigadir RAT.
Dan meminta masyarakat untuk menghormati keputusan keluarga.
Kami orang tuanya kalau mau diusut kembali, jelas mungkin ada otopsi.
Atau apa, kami sudah tidak siap anak kami diotopsi. Tergantung yang di atas saja.
Untuk orang tuanya sudah ikhlas menerima.
Sebelumnya, Polres Metro Jakarta Selatan menutup kasus tewasnya Brigadir RAT.
Dengan kesimpulan tewas bunuh diri.
Indonesia kini membuka peluang kasus tewasnya Brigadir RAT untuk dibuka kembali.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo mengatakan motif kasus ini sedang didalami.
Kapolri meminta hal teknis ditanyakan ke jajaran Polda dan Polres yang menangani kasus.
Terkait dengan kasus utamanya, itu harus dijawab dulu.
Yang sifatnya tambahan tentunya akan dirapatkan.
Namun yang paling utama adalah peristiwa yang terjadi, motifnya yang sedang didalami.
Saya kira nanti karena itu sangat teknis, biar yang menjelaskan nanti level Polres atau Polda.